Saya dan mama saya kan, Pak, di dekat makam. Berarti Bapak kenal kan sama Mama? Oh, Bapak kenal sama Ibu Aini? Oh, pantas.
Waktu itu Bapak ada di depan rumah. Kamu jangan tanya.
Tanya. Gak ada hubungannya. Ayo pulang. Bu! Ibu jangan jualan sini. Ayo.
Cepat pergi dari sini, Bu. Cepat, pindah, pindah. Sebentar, Pak. Sebentar lagi ada.
Pembeli tadi, Pak. Ah, nggak bisa, Bu. Ayo, cepat pergi, Bu. Ayo, angkat semua barang Ibu. Ayo. Ya Allah, Bapak. Astagfirullahaladzim. Bikin saya marah aja Ibu ini. Pak Marlon, sini kamu. Ya, Pak.
Ya, Bu. Kalau ibu masih jualan di sini, saya akan buang semua dagangan ibu. Ingat. Iya, Pak. Itu bukannya ibunya Amira ya? Ya Allah, dagangan.
Astagfirullahaladzim. Stop, Man, stop, stop. Pak Satpam itu tega sekali sih. Ibu nggak apa-apa kan, Bu? Bu? Saya bantu ya, Bu. Jangan sentuh barang-barang saya. Ibu tolong jangan kasar.
Sama Non Zahira. Dia cuma ingin bantuin ibu. Cepat.
Kalian pergi dari sini. Pergi kalian dari sini! Sebelum kesabaran saya habis untuk membalas.
Semua perbuatan ayah kamu terhadap suami saya yang udah membunuh.
Suami saya. Ibu tolong. Tolong berhenti terus-terusan menuduh papa saya, Bu.
Mulut kamu. Beraninya kamu bela ayah kamu soal pembunuh. Ayah kamu pembunuh.
Tolong berhenti terus-terusan menuduh Papa.
Saya, Bu. Tutup mulut kamu. Beraninya kamu bela ayah kamu soal pembunuh. Ayah kamu pembunuh.
Kamu udah bilang, tapi kamu Jangan! Jangan! Jangan, Tari, jangan. Kamu tidak boleh melakukan itu. Kamu jangan.
Jangan sakiti dia. Minta maaf.
Wisnu, Mas Wisnu apa nggak salah?
Ngomong? Masa saya harus minta maaf?
Sama dia? Mas, Mas lupa apa yang dilakukan ayah terhadap Mas Iksan?
Pembunuh. Tari, ingat, ingat, Tari, ingat. Jadi bapak ini kenal sama ibunya.
Terus waktu itu kenapa dia buang kalungnya Amira? Kemarahan kamu terhadap
dia kayaknya ayah yang baru nulis tulisan ini
Depan kamu ini adalah anak kandung kamu sendiri.
Pulang. Pak, sebenarnya Bapak sama Amira dan ibunya ada hubungan apa? Ini. Mas Wisnu? Lepas. Aku bisa berdiri sendiri. Saya ingat sama Bapak. Bapak kan yang waktu itu
ini kayaknya ayah baru nulis tulisan ini
Itu Bapak ada di depan rumah. Kamu jangan tanya.
Tanya. Gak ada hubungannya. Ayo pulang. Non, nggak apa-apa, Non. Enggak, Man. Yuk. Maafkan Bapak, Arman. Satu hal yang ingin saya tahu. Siapa
Nama saya. Nama kamu Rusli. Misi, Pak. Maaf, ini kopinya. Terima kasih. Sri, Sri. Iya, Pak. Boleh saya bicara
Sebentar. Iya, Pak. Saya mau tahu yang menyebabkan
Kecelakaan apa?
tolong kasih tahu siapa sebenarnya saya
Tinggal di rumah ini sepertinya.
Menyembunyikan sesuatu dari saya. Saya harus cari tahu.
Rumah ini pasti ada petunjuk. Ini pasti baju saya. Iya. Amira jelek. Ayah. Ini kayaknya ayah baru nulis tulisan ini.
Siapa yang nulis ini? Amira jelek. Ayah. Ini kayaknya ayah baru nulis tulisan.
Di sini. Ini kan sapu tangan.
Tante Aini. Aku harus balikin ke
Rizky? Hah? Apa kamu benar-benar anak saya? Hah? Iya. Kamu nggak bohong, kan? Kamu nggak bohong. Rizky, kamu nggak bohong kan?
Hah? Nggak bohong kan?